Puluhan marbot dan pengurus Majelis Taklim yang berasal dari DKI Jakarta.
Diberangkatkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk menunaikan ibadah umroh.
Program ini merupakan bentuk apresiasi Pemprov DKI Jakarta.
Terhadap kinerja para marbot yang telah mengurus masjid dan musola di DKI Jakarta.
Puluhan marbot masjid dan musola di DKI serta pengurus majelis taklim.
Berkumpul di Islamic Center Koja, Jakarta Utara sejak Rabu pagi.
Didampingi para keluarga, mereka bersiap untuk menunaikan ibadah umroh ke Tanah Suci.
Perjalanan umroh gratis para marbot yang minimal telah bekerja selama 5 tahun ini.
Merupakan program Pemprov DKI Jakarta bersama Dewan Masjid Indonesia.
Untuk gelombang pertama, sebanyak 72 orang diberangkatkan.
Sejumlah marbot yang mendapat umroh gratis mengaku bersyukur dan bahagia.
Alangkah bahagianya kita apabila pagi hari ini sebelum kita berangkat. Hari ini kegiatan dari pemerintah.
Provinsi DKI Jakarta dengan Dewan Masjid Indonesia Provinsi DKI Jakarta.
Di Jakarta Islamic Center akan melepas keberangkatan umroh untuk para marbot Masjid Musola beserta Majelis Taklim.
untuk hari ini keluarga ada dua pemberangkatan tiga puluh enam orang tiga puluh enam orang jadi ini semua dari sepuluh orang

Pemprov DKI rencananya akan memberangkatkan 432.
Orang ke Tanah Suci secara bertahap.
Gunawan Sugro, Jakarta.